Oke, munculnya klaster persebaran COVID-19 di perkantoran ini menimbulkan kecemasan di tengah masyarakat.
Terutama bagi mereka yang sehari harinya bekerja di perkantoran ya.
Menurut Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan, bahkan angkanya 66% orang-orang yang terkonfirmasi positif COVID-19 di perkantoran adalah orang-orang tanpa gejala.
Keadaan di Jakarta ini emang kalau diikutin berita emang khawatir.
Tapi kalau di lapangan kayaknya kita merasakan kayak biasa-biasa aja gitu.
Karena emang kita mengharapkan kalau semua masyarakat DKI kalau ngikutin protokol COVID.
Mudah-mudahan tidak akan meningkat.
Khawatir sih, soalnya kan apa ya, kayak kita kan awalnya mikir di kantor bakalan lebih higienis.
Karena kan orangnya juga lebih, apa ya, bisa orang-orangnya lebih aware sama corona.
Terus dengan munculnya klaster ini ya lumayan khawatir sih.
Tapi kalau pikiran khawatir terus.
Nanti nggak tenang sendiri gitu.
Sebenarnya sih ada rasa khawatir dan takut juga.
Ada sih, cuma tetap melakukan protokol kesehatan dengan baik.
Memakai masker, membawa hand sanitizer gitu.